Hati-hati, Pak Ustadz. Iya. Saya mau udah pengalaman, sering banget yang kayak gini.
Nggak mungkin lah kalau saya ini nyangkut lagi. Hati-hati, ntar nyangkut. Iya, Pak De.
Pada gimana sih caranya? Ah, kan nyangkut lagi. Ya.
Aduh. Pade, ngajarin ini nyangkut juga. Aduh. Mudah-mudahan saya nggak nyangkut ya. Aduh, hati-hati Ustaz. Nyangkut lagi. Aduh.
Sakit, udah tahu badanku lagi sakit. Kayak gajah. Enak aja. Wah, sepi nih. Iya.
Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya, mendingan sholawatan dah kalau ngeliatin.
Kerjaan ini belum rapi, itu belum rapi. Baru makan jemurin, udah hujan. Taruh dulu dah.
Ngeliat sayuran penuh-penuh banget tiap hari, biarin dah biar pada sehat. Lah, ini.
Ngapa di sini? Belum dituang ternyata. Kalau taruh di botol jadinya kagak rubuh waktu mau dipakai. Ah.
Begini. Ada mungkin lebih enak daripada rasa itu. apa gitu Ayo kita bawa. Seger. Ngapain di sini? Ngapain di sini? Positai tanya, ayo ngapain di sini? Enggak, Positi. Ayo ngapain? Kabur. Aja ya. Lah. Tangkap tuh bocah, tangkap, tangkap, tangkap, tangkap. Lah bocah ke sini. Wah, Ya, enggak kena, enggak kena.
Terjak, terjak, terjak, ngeng, ngeng, ngeng gitu. Udah daripada mabur lagi.
Ya udah ntar saya bantuin.
Ntar dulu dong, sabar aku dulu.
Kamu juga lama katanya enggak.
Sobri, Indra, Lukman, kembaliin botolnya.
Itu botol punya Positi.
Dicariin mau dipakai.
Pakai dibawa lagi.
Kalian ternyata ngambil botol ini.
Diam-diam dari dapur.
Sekarang Ustadz tahu.
Mungkin kalian pikir botol ini isinya sirup.
Tapi ternyata minyak goreng.
Licin, pahit, nggak rasa.
Ya udah, sekarang kalian bertiga ikut Ustadz ke dapur.
Kalian harus minta maaf sama Positi ya.
Saya balik ke gerbang dulu.
Biasa gerbang gak ada yang jagain.
Titip bocah-bocah ke Positi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Aduh. Wah,
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Kebiasaan deh, bukannya jaga malah kelayapan.
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Sabar Pak Ustadz, sabar.
Pade, Pade. Iya. Sabar, Pade.
Kan Pakde yang ngajarin saya.
Aduh, Pak De. Ini beneran nggak ada orang ini, Pak De.
Naik pagar udah.
Iya.
Saya mah udah pengalaman.
Sering banget yang kayak gini.
Nggak mungkin lah kalau saya ini nyangkut lagi.
Hati-hati, ntar nyangkut.
Iya, Pak De.
Pakde gimana sih caranya?
Ah, kan nyangkut lagi.
Aduh. Pakde, ajarin nyangkut juga.
Mudah-mudahan saya nggak nyangkut ya.
Aduh, hati-hati Ustaz.
Nyangkut juga, Pak De.
Dua-duanya deh.
Aduh, gimana dong Pak Denny?
Masya Allah, Pade.
Lah, ngapa jadi pada nyangkut begitu?
Kayak cucian diangin-anginin.
Cucian basah, cucian basah.
Belanja ngapa pakai ditinggal di situ?
Ntar aja dia hilang.
Ada aja kaluan sih.
Layapan mulu sih.
Saya bukan ayam-ayaman.
Yang ditolongin yang dibuka ininya.
Belanjaan yang ditolongin.
Ustadz Ridwan, kita udah ngambil di sirup.
Minyak goreng maksudnya.
Ini Positi kita balikin.
Positai maafin.
Tapi besok-besok kalau pada mau minum air sirup.
Itu juga kalau ada sirupnya.
Juga jangan pada minum ini nih.
Ya Allah, ini banyak penyakitnya ini.
Minyak goreng.
Lagi positif si Ridwan.
Nah, cakep kalau gitu.
Ingat ya, Sobri, Indra, Lukman, ya.
Kalian bertiga sudah berjanji.
Tidak akan mengulanginya lagi.
Jadi jangan pernah diulangi lagi.
Nah, Positai.
Belanjaannya dititipin saya bawain dari depan.
Itu belanjaannya doang yang nyampe.
padenya mana pak de
ketinggalan di gerbang
pandang keselip lagi
Ya ampun.
Ketinggalan di gerbang. Mana
Itu Pakde apa tamu?
Masih di gerbang aja.
Aduh, Srikiti.
Musa, Pakde lagi pada main apa nih?
Sarapan nih.
oke banyak lagi
Lagi daripada kalian banyak nanya, mending kalian bantuin panggilin Srikiti.
Udah, kita santai aja.
Ini kalau anak-anak datang.
Duduk, duduk, duduk.
Banget pakai dibilangin.
Lihat, lihat, Pak De.
Nah, sekarang Pakde ceritain nih.
Tadi kita bisa nyangkut begitu.
Saya pulang dari pasar.
Mau nggak mau.
Biasa mah kejadiannya.
Belanja di luar.
Naik ke atas.
Naik ke atas.
Begitulah ceritanya.
Oh, begitu.
Sekarang bagaimana, Pak Ustadz?
Udah kita masuk aja.
Caranya sedikit ya.
Paham saya kalau begitu.